Bos Saeb kok lama ya?
Tanyain masih lama apa enggak.
Aku lapar, belum sarapan.
Kalau masih lama.
Mau sarapan dulu.
Selamat pagi, Bos.
Ya, ada apa?
Saya, Sinta sama Dini sudah di markas.
Kita disuruh nunggu.
Kamu lagi di mana?
Nanti kalau memungkinkan.
Saya segera telepon Bapak.
Atau ke kantor.
Halo.
Saya mau beli.
Saya bukan tukang gas.
Ya? Nggak tahu. Telepon, tanyain.
Angkot. Kamu sapa enggak?
Sakit. Nggak percaya? Nih, rasain. Nggak sakit? Enggak. Nggak sakit? Enggak. Kamu orang atau bukan sih?
Kamu barusan mukul.
Atau nyolek? Odading.
Kopi mix.